Ditempel aja terus ya.
Apa yang sedang kamu sembunyikan dari saya,
Kamu kok nendang-nendang kayak gitu sih?
Yang penting bayarannya cocok.
Anak-anak juga bisa aja kan.
Gue kasih sisanya semua.
Hey.
eh udah sampe rumah kita
Masih ada yang perlu saya bantu lagi, Bu?
Gak ada, Randy.
Cukup itu aja. Thank you.
Kalau gitu saya izin balik lagi ke kantor ya.
Baik, sekali lagi terima kasih ya Ren ya.
Om, aku mau ikut ke kantor papa aja deh.
Aku mau sama papa.
Kamu di rumah aja sama oma ya.
Papa kan lagi kerja di kantor, lagi sibuk.
Oma, aku mau sama papa.
Tapi Om sibuk hari ini.
Jangan hari ini ya.
Jadi kangen sama mama.
Cucu oma yang pinter.
Kamu kan anak pinter.
Anak baik ya.
karena kan papa lagi di rumah ya
Sibuk di kantor.
Terus mama juga masih meeting.
Gimana kalau Rena di rumah sama Oma?
Kita bikin pancake strawberry.
Karena pancake strawberry itu kan kesukaannya papa.
Dan kesukaan mama juga.
Kalau papa sama mama pulang.
Kita punya surprise dari Rena.
Rena yang bikin pancake strawberry.
Oh, pinternya gitu dong cucu oma.
Di rumah sama Oma ya.
Kalau gitu saya permisi ya.
Saya memang minta Dennis untuk.
Menyelidiki Jessica.
Curiga kenapa ya, Bu?
Jessica ada hubungannya dengan.
Kecelakaan parah yang menimpa suami saya.
Gak lama setelah kecelakaan itu.
Suami saya meninggal.
Setelah saya bantu Pak Al hari ini.
Kok bisa ya?
Bella kerja di perusahaan Pak Hartawan.
ini kalau misalnya
kayaknya bisa bersetuju
ya gue mau lihat
kamu kenal apa sih
masih mikir dengan andi ya
Aku cuma bingung aja aku.
Aku salah apa ya sampai Adi kayak gini sama aku?
Kenapa ya, Pak?
Adi lagi sibuk mungkin, dia lagi banyak pikiran.
Makasih ya, Pak.
Bos, kami lihat Iqbal keluar dari rumahnya, Bos.
Ditempel aja terus ya.
Apa yang sedang kamu sembunyikan dari saya, Boy?
Aduh, aduh sayang.
Aduh, kamu kok nendang-nendang kayak gitu sih, nah?
Udah tenang, tenang.
Papa pasti akan datang ke sini, sayang.
Papa pasti akan jemput kita kok, sayang.
6:30.
Kenapa penculik ini gak telepon-telepon gue?
Gimana keadaan rumah?
Karena pengen ikut ke kantor, Pak.
Bu Rosa berhasil mengalihkan perhatiannya.
Sekarang gue minta sama lo.
Pergi ke Jalan Tulamben sektor 8.
Di sana ada sebuah rumah.
Lo boleh datang cuma sendirian.
Kalau enggak,
Akan ketemu lagi sama istri lo.
Saya mau dengar suara istri saya dulu.
Saya mau dengar suara istri saya.
Lo gak usah perintah-perintah gue.
Saya harus pastikan istri saya masih hidup atau tidak.
Tenang ya sayang ya, harus tenang ya.